Ya, libur Nataru telah usai. Puncak arus balik di Bandara Soekarno-Hatta diprediksi terjadi pada siang hingga sore hari 3 Januari 2020.
Suasana gerbang kedatangan Terminal 2 terpantau ramai.
Kondisi ramai di bagian gerbang kedatangan Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta terjadi dari siang hingga sore hari.
Penumpang merupakan mereka yang baru saja pulang libur Nataru selama lebih kurang satu minggu.
Menurut Manager of Branch Communication and Legal Bandara Soekarno-Hatta, Khairul Anwar, melalui pesan singkat yang mengatakan penerbangan hari ini mencapai total 837 dari hari biasanya.
Salah satu penumpang yang tiba di Jakarta mengatakan selama penerbangan, protokol kesehatan diberlakukan secara ketat.
Ya kayak hari normal sih.
Protokol kesehatan mungkin ya.
Suratnya jadi diceknya yang harus swab antigen.
Setelah libur, nggak tahu ya, kalau menurut saya sih.
Kan saya kan sebelum Natal kan pulang ke Banyuwangi.
Relatif sama sih sebelum libur panjang, setelah libur panjang. Kalau menurut saya.